Saat Diandra kambuh dan butuh darah lagi, gimana? Aku harus menemui si pendonor itu dan minta telepon.
Supaya nanti kalau dibutuhkan lagi, aku bisa hubungin dia. Mau ke mana, Ma?
Sama papa, pasti dia langsung ngotot ngajak si pendonor itu ke rumah. Ah, males.
Banget. Mendingan juga sendiri aja.
Sama Mira belum makan kan? Mama beliin.
dianda berhasil dalam operasinya karena bantuan kita
Sama papa kamu, ya. Bener kata Mbak Alia. Mendingan aku pergi sekarang. Tapi kalau sampai
Pak Prayoga benci sama aku, gimana dengan nasib Vino? Ya udahlah, mendingan aku
Pergi dulu, nunggu sampai situasi.
Sengaja sembunyi di sini.
Kamu ingin menyakiti keluarga saya satu.
Bersatu, iya kan? Bukan, Tante. Saya ada di sini karena saya barusan mendonorkan darah saya. Mendonorkan darah? Iya, Tante. Ada pasien yang butuh darah AB.
Rhesus negatif karena langka dan saya barusan mendonorkan darah saya untuk dia. Kamu sengaja kan mendonorkan darah?
Kamu untuk Diandra supaya semua kesalahan kamu dihapuskan. Dan kamu diterima di keluarga saya. Iya kan? Maksud Tante? Jangan pura-pura. Jadi...
Jadi pasien yang butuh darah saya itu Mbak Diandra. Pergi kamu.
Dari sini. Asal kamu tahu ya, saya sangat menyesal darah kamu itu.
mama tidak sudi dia masuk dalam perang kita
Oleh keluarga saya. Jangan pernah coba-coba berusaha untuk masuk.
Saya dengan cara apa pun juga. Tapi Tante, saya hanya ingin menyelamatkan nyawa orang.
Tante kenapa harus menyesal? Apa Tante nggak lebih menyesal?
kalau data itu menurut mama saya

Terima kasih Mita ya, terima kasih. Papa bilang apa? Terima kasih. Mengucapkan terima kasih kepada orang yang sudah dua kali mencelakakan anak.
siapa yang baumindku dibentuk di ofis dirah steril
Saya kan saya benar-benar nggak sengaja mendorong Mbak Dewi. Diam kamu! Saya nggak butuh penjelasan kamu. Di mata
Lebih dari pembawa sial. Pak, masih terus ingin membela? Sudahlah.
Lupakan yang kemarin.
Karena bantuan kita.
Kita. Bahkan Diandra kan sudah pernah janji, siapa pun yang akan membantu.
Sudah menyelamatkan nyawanya akan diangkat sebagai saudaranya. Jadi Mbak Diandra bersumpah.

Sini, Jul? Dan mama ngapain ngasarin dia? Ini ada apa sih? Tunggu. Kamu tadi memanggil dia dengan sebutan apa? Julie.

Ini Mita, istri kakak kamu yang selama ini kita cari-cari.
Aku sebenarnya.
Kamu ini sebenarnya Mita.
Aku punya alasan untuk itu, Mil.
Aku sedang diteror orang.
Makanya aku nggak mau sampai identitas aku ketahuan orang lain.
Sama sekali enggak. Ya Tuhan, gimana aku harus jelasin semuanya?
Motel itu? Ya ampun Tuhan, Mama ingat. Oh, jadi kamu perempuan itu yang digerebek di hotel?
Hah, ternyata begitu murah.
Demi uang rela jual diri.
Karena semua orang sudah melihat kamu di TV.
Asal kamu tahu ya, saya semakin malu mengakui kamu sebagai menantu saya.
aku ingin menjaga diri kamu
Itu cuma salah paham, Tante.
Saya bukan bagian dari mereka.
Ada apa ini malam-malam ribut?
Maaf, Sus, ini cuma masalah keluarga.
Mohon agar tidak ribut ya, Pak.
Anda bisa mengganggu pasien yang ada di sini.
Oke, kalau begitu kita selesaikan saja di rumah.
Sesuai dengan janjinya.
Andra, siapa saja yang menjadi pendonor darah, dia harus masuk dalam keluarga kita.
Udah tahu sumpah aku.
Tapi kenapa kamu malah suruh dia untuk jadi donor?
Ini sengaja ya?
Di, tenang, Di.
Kamu tuh habis dioperasi.
Mana mungkin aku bisa tenang?